Tengah bersiap menuju medan yang menantang.
Namun amati dulu.
Mobil-mobil ini adalah.
Miniatur dari mobil aslinya.
Di kelas Jeep Adventure.
Mulai dari ban,
Empat penggerak roda yang digerakkan dengan
Remote control pengendali jarak jauh.
Mobil-mobil miniatur ini adalah
Milik salah satu kelompok pecinta.
Tengah berpetualang di medan yang dibuat.
Mulai dari trek basah.
Hingga medan yang menanjak.
Bahkan tak jarang mobil miniatur ini.
Tersangkut di lumpur.
Hobi ini dapat menumbuhkan.
Kreativitas diri khususnya saat.
Memodifikasi hingga menjadi lebih.
Tangguh di medan off-road.
Untuk refreshing aja sih sebenarnya.
Ada serunya kita ngotak-ngatik.
Ini kan ibaratnya seperti mobil sungguhan nih.
Jadi ada spare partnya.
Kalau rusak kita gimana itu.
Kalau memang nanti si partnya itu.
Memungkinkan untuk dibikin sendiri.
Biasanya kita bikin sendiri.
Contohnya seperti kopel, kopel.
Untuk gardan ini.
Ini kalau upgrade kita.
Kalau memungkinkan kita bikin.
Kadang pakai kuningan juga.
Bahannya ataupun pakai bahan besi.
Hobi ini tentunya dapat dimainkan.
Bersama sang buah hati.
Tentunya sekaligus untuk
Mengasah kreativitas Anda dan anak.
Sukabumi, Jawa Barat.